Kalau Anda penggemar coklat sama seperti saya, akhir-akhir ini kayaknya agak susah jajan keluar.
Rumah ya, karena memang sedang menghabiskan waktu di rumah aja. Gimana kalau kita buat sendiri? Nah,
Saya punya satu resep coklat mousse yang enak banget dan gampang dibuatnya. Bonusnya, anak kecil juga
Bisa menikmatinya karena ini tidak menggunakan telur mentah seperti resep coklat mousse klasik.
Langsung aja ya kita bikin. Yang perlu Anda siapkan adalah 200 gram selai coklat, 2 sendok makan susu.
Segar, 600 ml krim kocok atau double cream, dan 1 sendok makan tepung maizena untuk membuat sekitar 10
Porsi coklat mousse. Yuk, kita langsung membuat choco mousse. Pertama-tama, siapkan wadah dan masukkan.
Selai coklat. Kemudian tambahkan susu segar.
Aduk hingga tercampur. Agar lebih mudah, selai coklat dan susu teraduk merata, Anda bisa masukkan.
Ke dalam oven sekitar 20 detik saja. Di wadah terpisah, siapkan krim kocok yang dicampur dengan
1 sendok makan tepung maizena. Kocok perlahan dengan mixer hingga mulai sedikit kental. Lalu
Masukkan campuran coklat dan susu yang telah diaduk. Dan lanjutkan hingga mengental sempurna.
Isikan coklat mousse di dalam gelas dan tambahkan topping.
Jangan lupa masukkan sisa yang belum termakan ke dalam kulkas ya.
Nah, sudah jadi nih. Anda tinggal menambahkan topping sesuai selera seperti kacang.
Whipped cream, taburan kopi atau taburan dark chocolate seperti ini.
Anissa Pagih, Jakarta.